Paling marah. Emak gak bakal berani berangkat ke Jakarta sendiri.
Kamu yang diancam langsung, besok nggak usah datang.
Kalau takut, kamu juga gak usah datang.
Gak apa-apa, besok saya sendiri.
kamu di rumah
cuma mau pastiin aja kalau hari ini saya sendirian
kalau kamu takut pulang aja
hati hati kalau bicara
aus kasih nasional itu
sharpenangan per certaines usuk nortek
Rumah? Iya. Maaf saya cari aman. Nggak apa-apa. Ada apa nelpon?
Cuma mau mastiin aja kalau.
Ini saya sendiri.
Pulang aja. Hati-hati kalau bicara.
Udah dilihat di kamarnya?
Udah, gak ada.
Kalau emang ke Jakarta.
Emak pakai apa?
Soal bis ke Jakarta.
Esi bilang dari Leuwi Panjang.
Akang susul ke Leuwi Panjang.
Bisnya belum keburu berangkat.
Berani? Emang emak pernah ke Jakarta?
Nggak takut kesasar?
Itu yang Mama khawatirin.
Kenapa nggak ada yang nganter?
Bukan kabur, berangkatnya diem-diem.
Lagi di.
Susulin Bapak ke Leuwi Panjang.
lagi di surga
lagi di surga
lagi di surga
lagi di surga
lagi di surga
Sampai jumpa.